Untuk pencairan THR ini.
H-10.
Dari Hari Raya Idul Fitri.
Ini kira-kira tanggal 4.
April sudah mulai.
dan lembaga dapat
Pelayanan perbendaharaan negara.
Menyesuaikan dari penetapan.
Cuti yang telah diumumkan.
Mengenai cuti bersama.
Dari hari raya.
Mekanisme yang berlaku.